Harusnya nggak kayak gini caranya.
Lo pikir dengan lo pura-pura buta,
Itu cara yang benar.
Cukup sama ini semua.
Karena gue udah gak tahan lagi, Mel.
Lo neken semua orang, lo pura-pura buta kayak gini.
Kan kita baru tunangan.
Pertunangan kita batal.

Cukup ya, Mel.
Semuanya udah jelas kok, Mel.
Kita emang gak pernah ditakdirin bersatu.
Baru sehari kita tunangan.
Semua udah jelas kan?
Semua kebohongan lo terbongkar depan gue.
Kasih gue waktu untuk jelasin.
Jadi gue bisa jelasin.
Gue gak perlu jelasin apa-apa.
Stop dengan semua kebohongan lo ya. Jadi gue
Bisa jelasin.
Kasih gue waktu.

Gue bilang cukup ya, Mel.
Gak usah pura-pura buta lagi untuk manfaatin gue, udah.
Kita masih tunangan.
Mel, kalau lo emang beneran sayang sama gue, harusnya nggak kayak gini caranya.
Lo pikir dengan lo pura-pura buta, lo manfaatin gue, itu cara yang bener?
Cukup sama ini semua.
Karena gue udah gak tahan lagi, Mel.
Gue gak bisa lo permainin kayak gini, lo neken semua orang, lo pura-pura buta kayak gini.
Gue gak sanggup, Mel.
Dad, please jelasin gimana kondisi aku sebelumnya, please. Dad.
Cukup ya, Mel.
Lo gak perlu tutup-tutupin semuanya.
Karena semua udah jelas, Mel.
Gue udah denger semuanya.
Gue udah rekam semuanya.
Dan juga suara lo.
Dan gue udah kirim ke orang-orang yang gue percaya.
Stop semua kebohongan ini.
Dan mulai hari ini.
Gue minta lo stop ganggu hidup gue.
Ini. Aduh. Wih, muka playboy. Pangeran! Pangeran, tunggu Pangeran!
Ada apa sih, Pak Bos?
Kamu harusnya ngelarang pangeran masuk ke dalam lagi.
Loh, katanya tadi cuma mau ngambil HP doang di rumah. Kamu kan
Tahu Mel gak buta.
Duh, ada apa sih ya?
Aku tuh cuma pura-pura buta.
Pangeran tahu Non Mel pura-pura buta.
Kejar, kejar, kejar itu. Ya.
Baru tunangan lagi.
Saya minta kamu hapus rekaman itu sekarang juga.
Kalaupun saya hapus video ini.
Videonya udah tersebar di sahabat-sahabat saya.
Kamu ingat ya?
Saya akan hancurkan keluarga kamu dan teman-temanmu.
Kalau kamu gak hapus rekaman ini.
Apalagi kamu nyebarin.
Om masih berani ngancem saya.
Setelah semua yang Om lakuin.
Om masih berani ngancem saya.
Saya nggak takut, Om.
Karena Om gak akan menghancurkan hidup-hidup sahabat saya.
Om tahu kenapa?
Karena saya akan menghancurkan hidup Om duluan.
Saya akan sebar video ini.
Dan semua orang akan tahu.
Semua perbuatan busuk dan kebohongan.
Yang Om dan Mel lakuin.
Ini yang paling aku takutkan dari kebohongan.
Yang dibuat Mel selama ini.
Kalau sampai semuanya terbongkar.
Apalagi sampai viral.
Bukan hanya Mel yang akan kena dampaknya.
Tapi aku dan bisnisku juga pasti akan kena.
Saya kecewa sama Om.
Harusnya Om tahu kan.
Yang anak om lakuin itu salah.
Tapi kenapa Om diem aja?
Om malah terkesan ngebela semua yang Mel lakuin.
Padahal itu jelas salah, Om.
Saya minta maaf.
Tapi tolong, jangan.
Sebarin.

Punya satu permintaan.
Permintaan saya simple kok, Om.
Batalkan pertunangan saya dan Mel.
Rasanya aku ingin menumpahkan semua kemarahanku sekarang juga.
Semua ini karena ulah Mel.